Kita boleh berhenti di depan nggak?
Gue soalnya mau ke toilet bentar.
Kalau Wulan kecelakaan, Om.
Kamu jangan macam-macam.
Di mana Wulan sekarang?
Sekarang Wulan ada di Rumah Sakit Jakarta Internasional, Om.
Rumah sakit ini.
Maaf, kebetulan saya ada di rumah sakit yang sama.
Ya sudah, terima kasih ya.
Pak Wulan kenapa, Pak?
Rahman, Rahman, Wulan kecelakaan.
Waalaikumsalam, Den.
Den Roman itu gimana toh?
Non Wulan itu kecelakaan.
Sekarang ada di hospital.
Gimana si Deden?
Kan? Om tenang dulu ya, Om ya. Wulan ditabrak, Om. Tadi kebetulan saya
Lewat dan saya bawa Wulan ke sini, Om. Dan sekarang.
Begini ya Allah, Rahman. Papa tenang ya, Pak. Kita doain Wulan.
Papa juga nggak boleh tertekan. Papa kan lagi sakit.
Iya, Nak, ya. Om, Wulan gimana keadaannya?
Wulan masih dalam.
Menangani. Maaf, siapa dari keluarga pasien Wulandari? Saya papanya. Mari Pak, ikut dengan saya, ada pihak.
Kepolisian yang ingin bertemu.
Sam. Ya. Kita
lo gak usah gak sopan sama gue ya
Mana? Ya mau ke toilet lah. Neng, jangan buru-buru.
Gak usah ganggu gue, ngerti? Karin.
Ayo sana. Lo gak usah gak sopan sama gue ya. Mendingan kalian minggir deh berdua. Minggir gak gue bilang minggir. Siapa lagi nih? Nggak usah.
Eh, lu pantesnya tuh ya jadi adeknya.
Benar tuh, bro.
Gak usah diladenin orang kayak mereka, lo juga gak akan bisa.
Mendingan pergi lo.
Aing aja nih.
Berani juga lu ya.
Segitu doang, anak bocah.

Gue udah bilang sama lo.
Pergi lo! Sam, lo tuh apaan sih? Gak lucu tau gak?
Kan gue udah bilang sama lo, lo gak bisa ngadepin mereka semua.
Tapi lo lihat kan tadi? Gue udah buktiin.
Lo udah ngelindungin gue.
Nyawa gue pun bakal gue pertaruhin buat orang yang gue sayang.
Sejak kapan lo ada di Jakarta?
Bukan urusan lo.
Eh, gue serius tanya sama lo.
Roman, apa pun pertanyaan lo, bukan kewajiban gue buat jawab.
Karena bagi gue, cukup Wulan yang tahu tentang gue.
Siapin infus ya.
Jadi Wulan tahu kalau sekarang lo udah balik dari Rumania.
Iya, tapi gue larang Wulan buat cerita sama lo.
Karena gue tahu.
Kalau dia cerita sama lo, abis itu kalian berantem dan Wulan nangis lagi.
Gue gak mau.
Wulan mau dibawa ke mana?
Kondisi pasien drop, jadi kita harus bawa ke ICU, Mas.
Kalau gitu kami permisi dulu, Pak.
Terima kasih, Pak.
Pasien bernama Wulandari sudah kami pindahkan di ruang ICU.
Lan, lo harus bertahan ya, Lan ya.
Gue di sini ya.
Maaf, sampai di sini saja.
Maaf, maaf sampai di sini.
Dokter, apa yang terjadi dengan anak saya?
Pada waktu kecelakaan, sepertinya terjadi benturan yang sangat keras di bagian kepala dan tulang belakang pasien, Pak.
Jadi kami masih harus melakukan penanganan lebih lanjut lagi.
Tolong lakukan yang terbaik buat anak saya.
Dia segala-galanya buat saya, dok.
Pasti, Pak. Kami pasti melakukan yang terbaik.
Saya permisi dulu.
Jangan Kau ambil nyawa anakku, ya Allah.
Sembuhkan Wulan ya Allah.